Rasanya semua insan, wanita maupun pria, pengen punya rupa yang enak dilihat.
Nah, biasanya kalau kaum hawa demi mendapatkan itu,
Rela repot-repot bolak-balik ke dokter kecantikan melakukan perawatan.
Katanya di era milenial ini perawatan wajah tak hanya dilakukan para wanita.
Tapi juga para pria masa kini untuk menunjang penampilan mereka.
Bener nggak ya? Cuci muka aja, cuci muka sama pakai sunscreen. Pakai sunscreen sama pencuci muka itu lebih bagus daripada nggak pakai apa-apa sama sekali. Untuk kulit wajahnya lebih sehat, terus lebih cerah juga. Sehari-hari, siang hari gitu sunscreen paling. Next time-nya di malam hari paling.
Ada krim malam biasanya. Kayak sabun muka itu buat ngebersihin kotoran dari keseharian di luar ruangan gitu. Kalau saya sih cuma pakai face wash doang sama sunscreen sih kalau buat basic ya. Dari hasil tanya sini, tanya sana tadi,
Rata-rata para pria ini setidaknya rutin mencuci muka dan menggunakan sunscreen.
Untuk menjaga kesehatan kulit wajah.
Cukup beralasan kenapa mereka merawat wajah.
Kulit pria yang 25% lebih tebal dari kulit wanita nyatanya bukan. Di
Ditambah lagi, pria memiliki folikel rambut yang lebih banyak.
Dan produksi minyak pada wajah yang lebih melimpah.
Yang kalau tidak rutin dibersihkan akan menimbulkan masalah pada kulit wajah.
Apalagi pria lebih intens berada di luar yang secara langsung terpapar sinar matahari.
Debu, dan radikal bebas yang dapat mengganggu kesehatan kulit, terutama wajah.
Kalau begitu, perawatan kulit untuk para pria baiknya seperti apa?
Buat pria dan wanita sama nggak sih?
Sebenarnya boleh-boleh aja sama.
Jadi nggak masalah perawatan yang misalnya katakanlah sabun-sabun.
Krim-krim untuk wanita dipakai juga untuk pria itu sebenarnya nggak masalah.
Tapi ada komponen-komponen mendasar yang sebenarnya pria tidak terlalu perlukan.
Namun kalau mau digunakan pada prinsipnya tidak apa-apa.
Nah, udah jelas kan kenapa alasan pria menggunakan produk perawatan kulit.
Kira-kira dari pandangan wanita seperti apa ya?
Kalau menurut saya sih oke-oke aja ya.
Karena kan cowok cewek sebenarnya tuh semuanya tuh sama.
Kita punya memang harus diproteksi juga sih ya.
Sekarang ini juga udah banyak ya, jadi it's fine.
Menurut aku itu penting banget ya, karena itu adalah suatu hal yang sangat esensial.
Itu kayak misalnya kita perlu untuk merawat diri.
Jadi menurut aku nggak salah sih kalau misalnya seorang pria menggunakan skincare.
Kan zaman milenial.
Biar kelihatan cerah gitu.
Betul, tak dapat dipungkiri.
Menjaga kesehatan kulit dan penampilan tentunya akan sejalan dengan menambah rasa percaya diri.
Penampilan yang enak dilihat juga punya andil besar untuk membangun penilaian orang lain kepada kita.
Selain itu, kemajuan teknologi kesehatan dalam meramu produk kecantikan khusus pria juga turut berkontribusi pada perubahan sosial.
Jadi teknologi informasi memberikan keterangan-keterangan tentang berbagai manfaat daripada produk-produk yang bisa menjaga kesehatan.
Kemudian merawat daripada tubuh kita.
Kreativitas ilmu pengetahuan yang didukung dengan teknologi bisa menciptakan produk-produk yang khas bagi laki-laki, bukan hanya perempuan.
Tuh, jadi jelas ya.
Mau wanita ataupun pria melakukan perawatan kulit dan wajah.
Bukan hanya untuk mencapai gelar tampan dan cantik, tapi juga untuk menjaga kesehatan diri sendiri.
Karena sejatinya tampan dan cantik itu relatif.
Yang mutlak adalah kesehatan. Roni Satria.